Dan selanjutnya kita terhubung melalui sambungan telepon dengan pengamat politik ada AS Hikam.
Pak Hikam, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Pak Hikam, ini tadi Erlangga Hartarto sempat menyebutkan kita berada di dilema politik yang cukup cukup parah begitu.
Bahkan elektabilitasnya merosot drastis.
Menurut Anda seperti apa arah Golkar di kepemimpinan baru?
Ya, kalau saya lihat sih agak optimis ya bahwa sekarang Golkar sudah menemukan kepemimpinan baru.
Yang akseptabilitasnya cukup tinggi.
Paling tidak di mata pemerintah, di mata DPD tingkat 1 dan juga tingkat 2 dan tentu saja di kalangan elit ya.
Sehingga menurut saya kalau kepemimpinan Airlangga Hartarto ini betul-betul didukung dan menjadi.
Ditetapkan sebagai ketua umum, maka Golkar kemungkinan bisa rebounding dengan lebih cepat.
Dari yang kita harapkan, apalagi kalau yang masih ada di situ adalah mereka yang dekat dengan Setia Novanto.
Jadi saya lebih optimis ya dari sekedar apa namanya melihat kesulitannya.
Tapi memang tantangannya tidak ringan karena bagaimanapun juga kalau kita lihat survei-survei kan Golkar ini.
Memang sedang mengalami.
Persoalan popularitas dan elektabilitas.
Tapi dengan adanya kepemimpinan baru ini, saya kira room for manuver bagi kepemimpinan DPP Golkar baru ini.
Akan lebih lebar sehingga bisa bernafas lebih lega lah begitu.
Oke, jadi manuver dari Airlangga Hartarto ini mengatakan secara terbuka bahwa Partai Golkar saat ini.
Sedang di ujung tombak begitu, ada dilema di dalamnya secara internal.
Ya, ada benarnya, dan itu barangkali kalau saya melihat sebagai pengamat politik adalah salah satu strategi.
Untuk mendapatkan dukungan kalau beliau akan melakukan perombakan yang serius di dalam kepengurusan DPP Golkar.
Karena kalau tidak ada perombakan yang cukup signifikan, maka jangan-jangan apa yang pernah saya sebut di CNN TV.
Sebagai set of effect ini nggak bisa direduksi.
Oleh sebab itu.
Supaya mendapat dukungan, maka beliau menggunakan strategi untuk menunjukkan bahwa inilah situasi Golkar saat ini.
Yang sekarang penuh dilema dan juga menghadapi tantangan yang serius.
Oleh karena itu, give me some time and some opportunity untuk melakukan perubahan yang mendasar.
Saya kira kalau saya melihatnya dari situ, Mbak.
Normal-normal aja ya, mau minta izin begitu artinya.
Tapi Pak Ikam, kalau kita tahu tadi sepertinya akan ada perombakan.
Dari jajaran DPP begitu, bahkan hampir setengahnya.
Ini menurut Anda akan memicu pergolakan tidak?
Ya mungkin untuk sementara tentu akan ada pergolakan.
Tetapi seperti yang pernah saya katakan, biasanya Golkar itu akan menggunakan pendekatan pendekatan yang akomodatif.
Hanya pada sektor-sektor yang sangat strategis barangkali tentu tidak mungkin dilakukan.
Misalnya saja, saya kira prinsipnya jangan sampai.
Ada orang-orang yang memang nanti akan menciptakan kegaduhan baru.
Misalnya aja, misalnya ya mempunyai background yang ternyata terlibat dalam kasus kasus korupsi.
Atau disangka melakukan korupsi atau dekat dengan masalah yang seperti ektp seperti itu.
Jadi yang seperti seperti itu ya memang harus diganti idealnya ya.
Tapi kalau tidak sampai sejauh itu barangkali tetap akan ada akomodasi.
Apa istilahnya itu continuity and change itu akan terjadi.
Dan menurut saya seperti biasa Golkar akan 50-50 continuity dan change.
Tidak akan sangat radikal begitu.
Oke, berhati hati begitu ya strategi yang akan dilakukan.
Tapi kalau kita berbicara soal strategi, apa yang sebaiknya dilakukan Golkar mengingat ini pilkada sebentar lagi dan juga elektabilitasnya dan popularitasnya menurun?
Ya kalau menurut saya Golkar di tingkat bawah ini sebetulnya cukup solid.
Hanya yang di atas inilah yang kemudian menciptakan public perception yang kurang bagus.
Oleh karena itu strategi jangka pendek yang bisa diambil oleh kepemimpinan Pak Airlangga Hartarto tentu saja adalah dengan cepat menciptakan satu situasi yang stabil di atas.
Dan juga memberikan optimisme kepada publik untuk melihat bahwa Golkar di bawah pimpinannya itu memang melakukan satu perubahan.
Yang cukup fundamental sehingga nanti akan bisa merebut simpati.
Itu untuk jangka pendek.
Nah, jangka menengahnya tentu akan berbeda lagi.
Jadi misalnya saja tentu harus melakukan konsolidasi sampai di tingkat bawah.
Dan untuk yang apa namanya yang lebih jauh lagi di misalnya 2019 tentu akan harus segera menentukan bahwa dia akan mendukung Pak Jokowi sebagai calon presiden.
Apakah Golkar akan menjadi orang nomor dua?
Atau tidak, ini penting juga karena kalau tidak segera ditentukan nanti akan menciptakan spekulasi-spekulasi yang juga bisa merugikan baik Pak Jokowi maupun Golkar sendiri.
Nah, dengan hadirnya Pak Jokowi dalam Rapimnas atau Munaslub itu, apakah memberikan citra atau membentuk tren positif dari Golkar sendiri?
Oke, baik, sepertinya kita ada gangguan telekomunikasi dengan AS Hikam, pengamat politik.
Tapi garis besarnya sudah sedikit kami tangkap.
A S Hikam, terima kasih pengamat politik telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.